Bagi sebagian besar masyarakat, teknologi komputasi awan atau cloud computing mungkin masih terdengar asing.
Namun dalam kehidupan kita sehari-hari, tanpa sadar sebenarnya kita telah menggunakan teknologi ini.
Misalnya dalam layanan email, aplikasi transportasi online, ataupun penyimpanan file.
Cloud computing merupakan kombinasi dari penggunaan komputer dan jaringan internet untuk kemudian terhubung dengan sebuah server.
Singkatnya, komputasi awan menawarkan komputasi virtual via internet.
Semua data dan software akan disimpan dalam server internet.
selain sebagai media penyimpanan data layanan
komputasi awan juga akan disimpan dalam server internet
Komputasi awan juga menawarkan fungsi analisa data, hosting website, serta infrastruktur pengembangan aplikasi.
Bagi pelaku usaha, teknologi komputasi awan merupakan solusi bagi migrasi digital.
Karena mereka tidak perlu lagi membuang banyak waktu dan biaya untuk membangun infrastruktur IT dan server fisik.
Teknologi ini juga menawarkan fleksibilitas, di mana semua data dapat diakses di mana saja dengan berbagai jenis gawai.
So we're right now in the process of moving all of the servers from Canada into GCP Singapore and Taiwan.
So one of the major pluses is what we're doing is we're going to be speeding up all messages that Indonesians are sending through BlackBerry Messenger.
ini berarti kita akan lebih cepat dari semua pesan lain dengan membawa pesan lebih dekat dengan indonesia dan berkaitan dengan pengguna indonesia
Users. So the plus is it's faster and it's going to be a more
Flexible messenger for Indonesians.
Pada Cloud Summit pertama di Indonesia, Google memperkenalkan Google Cloud Platform kepada 1.800 pelaku usaha dan developer IT.
Selain Google, Microsoft juga hadir di Indonesia untuk meramaikan kompetisi layanan komputasi awan.
Bagi para user yang masih khawatir dengan isu keamanan pada sistem komputasi awan, Microsoft menawarkan fitur hybrid cloud.
Oke, so hybrid basically gini, kita menggunakan resource yang ada di on-premise.
Juga menggabungkan capability di cloud.
Agar tadi perusahaan dapat both the best of the both world ya, gitu ya, semuanya dapat yang terbaik.
Jadi banyak yang melakukan misalnya contohnya data ditaruh di on-premise, tapi front end application ini ditaruh di cloud.
Jadi pada saat tadi mungkin yang usage-nya banyak dia bisa scale, usage-nya sering bisa lower, tapi tetap reporting data processing di on-prem.
Meski memiliki potensi untuk tumbuh, layanan komputasi awan di Indonesia masih menemui beberapa kendala.
Di antaranya, infrastruktur internet Indonesia yang masih belum optimal dan keengganan dari para operator untuk membangun server di Indonesia.
Danang Wisanggeni, Jakarta.